Ya, kalau kita lihat kontrak Asnawi Mangku Alam dan Egy Maulana Vikri yang ada di Liga Eropa dipastikan diperpanjang ya.
Kemudian kita tahu juga klub-klub luar negeri dikabarkan tertarik untuk merekrut pemain Indonesia lain.
Setelah melihat permainan apik di AFF Cup 2022.
Ini merupakan salah satu langkah awal menuju upaya memajukan sepak bola tanah air.
Dan untuk membahasnya kita sudah terhubung lewat Zoom dengan pengamat sepak bola Tommy Welly yang akrab disapa.
Bung Toel. Halo, selamat malam Bung Toel.
Bung Toel, selamat malam. Terima kasih sudah bergabung bersama kami pada malam hari ini.
Suasananya, semangatnya masih soal timnas sepak bola ya.
Kemarin kita melihat bagaimana para pemain yang usianya rata-rata sekitar 23 tahun ya.
Ini bermain dinilai cukup baik, permainannya juga cukup kolektif.
Kalau Anda melihat para pemain timnas yang berkarir di luar negeri pada gelaran AFF Cup 2020.
Anda melihatnya bagaimana? Apakah ada perbedaan signifikan?
Dengan kalau kita bandingkan dengan timnas sebelumnya yang misalnya full bermain di liga dalam negeri.
Ya tentu ya, ada perbedaan antara mereka yang bermain di liga domestik dengan mereka yang bermain di luar negeri.
Ini persoalan kompetitif. Persoalan kompetitif di mana mereka bermain.
Jadi atmosfer environment itu yang berbeda itu mempengaruhi perkembangan atau kemampuan seorang atlet atau pesepak bola kan begitu.
Jadi lingkungan di mana dia bermain, lingkungan di mana dia berkembang sebagai pemain itu sangat pengaruh.
Nah, itulah yang membedakan antara mereka yang berkarir di liga yang lebih profesional levelnya dengan apa yang masih bermain di domestik.
Bung Toel, ini kan setidaknya sejauh ini ada dua pemain ya yang kontraknya diperpanjang, ada Asnawi dan juga Egy.
Artinya Anda melihat mereka berdua punya kemajuan yang cukup baik.
Dalam hal bermain dan tentunya kalau kita bahas soal klub luar negeri adalah soal industri olahraganya.
Anda melihat ini iklim positif bagi mereka juga?
Iya, jadi kalau kita bicara Asnawi dan Egy tentu kita harus melihatnya dua hal yang berbeda.
Yang satu di Asia, Liga Korea, yang satu di Eropa.
Meski Eropanya masih Eropa Timur ya, bukan Eropa yang top 5 liga dunia.
Jadi masih di pinggiran Eropanya.
Tetapi nggak masalah.
Karena itu merupakan atmosfer yang paling tidak jadi stepping stone untuk masuk ke liga yang lebih besar.
Khusus Asnawi, Liga Korea menurut saya lebih realistis saat ini buat para pemain Indonesia.
liga di asia yang levelnya lebih tinggi misalnya liga korea liga jepang atau minimal liga thailand
itu menurut saya lebih realistis bagi para pemain muda indonesia
Liga Korea, Liga Jepang, atau minimal Liga.
Thailand itu menurut saya lebih realistis bagi para pemain muda Indonesia.
Untuk mengasah kemampuannya.
Ketimbang langsung ke Eropa, karena Eropa punya banyak tingkatan.
Ada Eropa yang top 5 liga itu seperti Inggris, Spanyol, Perancis, lalu juga Italia dan Jerman.
Tetapi saya pikir nggak semudah itu untuk masuk kepada lingkaran Liga Eropa yang levelnya di atas itu.

Berarti termasuk soal kesempatan bermain ya, Bung Towel ya?
Dalam setiap kompetisi yang dijalani oleh klub klub tersebut?
Artinya kesempatan bermain begini, level Korea kan pasti lebih tinggi level sepak bolanya.
Atmosfernya lebih tinggi gitu loh. Environment-nya lebih tinggi.
Environment yang saya maksud adalah klub-klub profesionalnya tentu berbeda levelnya dengan Indonesia.
Karena kita tahu bahwa Korea itu kan langganan ke Piala Dunia sejak 86.
Jadi nggak pernah putus Piala Dunia.
Jadi buat mereka kan level sepak bolanya lebih tinggi dibanding kita.
Nah, pemain kita seperti Asnawi mencicipi atmosfer kompetisi Liga Korea.
Meski masih ada di level kedua, buat saya sangat pengaruh positif bagi perkembangan kemampuan Asnawi.
Tidak hanya Asnawi dan Egy yang sudah memang sudah beberapa waktu bermain di luar negeri.
Ada yang di Liga Korea, ada juga di Liga Eropa.
Kita juga lihat ada munculnya rising star ya, ada Pratama Arhan, kemudian juga ada Dewangga.
Ini ada kabar, meskipun ini baru rumor, ada ketertarikan dari klub-klub di luar negeri terhadap dua pemain ini. Ya.
Anda melihatnya bagaimana?
Bung Toel, apakah kemudian ini menjadi baik bagi klub juga?
Karena kita juga mendapatkan statement dari CEO PSIS Semarang bahwa mereka yakin bahwa PSIS.
Akan melepas pemain itu jika bermain di liga di luar Asia.
Anda melihat ini bagaimana?
Ya, saya pikir mereka yang disebut tadi Pratama Arhan, Alfreanda Dewangga, bahkan Ricky Kambuaya dan Ramai Rumakiek.
Menurut saya sih adalah pemain-pemain yang potensial untuk main di kompetisi luar negeri.
Paling tidak di kompetisi Asia dulu.
Karena apa yang mereka perlihatkan sepanjang turnamen AFF kemarin menunjukkan mereka punya.
kelas dan kelas
Di mana di level Asia.
Jadi menurut saya sih betul mereka adalah pemain-pemain potensial.
Bukan hanya Pratama, bukan hanya Asnawi, bukan hanya Egy dan Witan.
Tetapi juga menurut saya sih ini tantangan ke depannya buat Alfreanda Dewangga, Pratama Arhan, Ricky Kambuaya maupun Ramai Rumakiek.
Untuk mengembangkan kemampuannya di level yang lebih baik.
Di kompetisi liga yang lebih baik di Asia.
Bung Toel, kita berbicara lebih luas lagi soal.
Apa ya, soal pemain-pemain yang bermain di luar negeri.
Sebenarnya kan federasi seperti PSSI ini juga punya program.
Dulu kita ingat ada PSSI Primavera, kemudian juga PSSI Baretti, ada juga terakhir kemarin Garuda Select.
Anda melihat sejauh apa program program latihan di luar negeri yang digerakkan atau diinisiasi oleh federasi ini membuat pemain pemain kita menjadi lebih baik?
Berbeda antara pemain yang bisa go internasional main di klub luar negeri.
Dengan mereka yang program-program TC jangka panjang yang disebut tadi seperti Primavera, Baretti, SAD Uruguay.
Itu kan mereka berangkat satu tim.
Mereka tetap dalam rombongan pemain-pemain Indonesia, tidak bergabung dengan klub mana pun.
Nah, itu yang saya bilang environment-nya nanti mereka berbeda.
Environment yang saya maksud adalah.
Saat Asnawi masuk kepada klub Ansan Greener.
Maka dia masuk dalam kultur sepak bola Korea lewat Ansan Greener.
Di sini klub profesional itu akan dilihat perbedaan-perbedaannya.
Karena seperti kita ketahui, indikator klub profesional itu kan ada yang disebut kalau di Indonesia club licensing.
Jadi harus memenuhi syarat-syarat apa saja.
Nah, itu yang saya sebut sebagai environment.
Belum level kompetitif itu adalah lawan-lawan yang mereka hadapi.
Makin menghadapi lawan yang kompetitif.
Maka itu akan makin menguji kemampuan seorang pemain.
Kita bergabung dengan klub yang bagus.
Maka kemampuan kita akan makin terasa, teruji atau ditantang.
Bukan cuma oleh tim lawan, tapi juga oleh rekan satu tim.
Untuk bisa masuk starting line up misalnya kan seperti itu.
Contoh langitnya kan begini.
Kalau bakat bisa lahir di mana saja.
Messi lahir di Argentina.
Tetapi bakat Messi itu kan diasah di lingkungan Barcelona.
Di lingkungan, di environment pembinaan sepak bola Barcelona.
Maka kemudian bakatnya itu menjadi maksimum.
Itu yang saya maksud.
Bahwa pemain-pemain yang tadi sempat disebut.
Pratama Arhan, Dewangga, Ricky Kambuaya, Ramai Rumakiek, Asnawi.
Itu punya potensi, punya bakat.
Hanya bagaimana bakat ini supaya maksimum.
Dia harus ada di lingkungan yang juga kompetitif.
Tapi Bung Toel, memang kalau harus jujur tidak semua pemain mungkin bisa bersaing di level mungkin di Liga Thailand, Jepang maupun di Korea Selatan.
Anda melihat pembenahan liga dalam negeri ini menjadi sangat penting tidak saat ini?
Tidak semua bisa punya kemampuan bersaing di level kompetisi luar negeri di Asia misalnya.
Karena kalau istilah umumnya itu lost in translation.
Jadi tersesat bisa karena faktor bahasa, bisa karena faktor homesick, bisa karena faktor budaya, makanan dan sebagainya.
Oleh karena itu kita juga harus punya perhatian dalam hal ini federasi untuk meningkatkan kualitas kompetisi liganya.
Kualitas kompetisi liga harus ditingkatkan.
Salah satu contoh yang terbaru paling anyar itu kan soal bagaimana pemain klub Liga 1 kita di ruang gantinya di lorong gitu kan.
Bukan ruang ganti yang semestinya untuk sebuah klub profesional level 1.
Nah, itu kan masih miris.
Artinya environment-nya belum ideal banget.
Belum kalau kita meninjau kepada masing-masing klub, nggak semua klub dalam posisi yang sama secara profesional gitu.
Profesionalnya Persija, Persib mungkin beda dengan profesionalnya Lamongan.
Profesionalnya Barito, beda dengan profesionalnya Persipura.
Nah, itu yang belum seragam.
Belum sama level profesionalitasnya.
Jadi memang penting kompetisi domestik untuk terus meningkatkan kualitasnya.
Tapi kalau kita nunggu kompetisi domestik meningkat kualitas baru keluar, ya agak sulit.
Karena kita nggak bisa memprediksi kapan sih kompetisi domestik bisa meningkat kualitasnya, kita nggak bisa prediksi.
2, 3, 4, 5 tahun kita nggak berani ngomong gitu.
Jadi mendingan sambil itu menunggu perbaikan kualitas kompetisi, ya para.
Yang punya kualitas, yang punya mentalitas untuk bersaing di luar, ya keluar aja.
Baik, ini pesan untuk para pemain bola profesional ya di Indonesia ya.
Yang punya kualitas, yang punya mentalitas sebaiknya melihat untuk bisa berkarir di liga yang ada di luar negeri dengan kualitas yang lebih baik sambil di dalam negerinya.
Disodori opportunity ya, jangan sampai ditolak gitu.
Baik, baik.
Baik, sembari kita memperbaiki liga di dalam negeri. Terima kasih Bung Tommy Welly sudah bergabung bersama kami pada malam hari ini.